Nah, ini dia yang ditunggu-tunggu, Mas Umar Syarif. Apa kabar, Mas? Baik, Mbak. Apa kabar Mbaknya?
Juga dan semuanya. Semuanya baik ya, semoga baik-baik juga teman-teman yang lagi menonton live kita ini. Nah, Mas Umar.
Syarif. Ini ceritain dulu dong. Nih Mas Umar tuh nggak di Indonesia loh. Mas Umar tuh di
Mas? Di Swiss ya, di Swiss. Panjang ceritanya. Ah,
Jadi Iya, Tahan dulu nih. Aku mau nanya dulu nih di Swiss. Ini kan di Jakarta lagi pada physical distancing, lagi ada PSBB gitu ya. Gimana kalau misalnya di Swiss nih, ini terkait COVID-19 sendiri? Kalau di Swiss di
Eropa itu dari awal ya sudah mulai dalam arti di lockdown ya. Jadi bukan hanya seluruh Eropa.
Jadi di Swiss sudah hampir 3 minggu.
Lebih, jadi semua sekolah udah ditutup, semua fasilitas seperti gym atau restoran juga sama.
Cuma dia bisa order by kirim ya, tidak boleh ngumpul-ngumpul di sana. Jadi sudah hampir tiga.
Minggu setengah di lockdown dengan keadaan seperti ini. Tapi ya namanya manusia pasti masih ingin.
Jalan-jalan, tapi yang penting.
Intinya adalah disiplin. Kalau kita disiplin, kita ngikutin aturan pasti baik-baik saja.
Nah, Mas Umar ini kan lagi di rumah aja berarti ya. Nah, sehari-harinya Mas Umar ngapain nih pas lagi di rumah aja nih?
Di rumah dan tidak di rumah sama saja. Jadi kita selalu ada kegiatan, aktivitas lah, selalu bergerak.
Bersama keluarga, it's lebih fun karena kita ajak anak-anak kecil, anak-anak kita untuk.
Tetap bergerak, berolahraga, do something lah. Saya juga pelatih nasional, saya juga menanganin tim Pelatda.
Jawa Timur. Jadi saya tetap memberikan kewajiban saya sebagai pelatih biarpun antara waktu yang
Berbeda sangat jauh, 5 jam antara Indonesia dan Swiss lah misalnya jam 7 pagi Indonesia, jam 2 malam.
Switzerland, saya harus bangun jam 2 malam, saya tetap memberikan exercise buat mereka. Jadi itulah kewajiban saya.
Biarpun dengan keadaan seperti ini.
Nah, Mas Umar, ini terkait dengan para atlet ya. Ini kan kita tahu dengan adanya COVID-19 atau corona ini ada.
Semua lah ya, semua kompetisi sampai ke Olimpiade aja, Olimpiade Tokyo undur. Ini gimana menurut Mas Umar?
Sendiri sebagai mantan atlet karate? Ya, kita sedih juga, tapi bagaimana kita dengan keadaan seperti ini, kita juga harus.
Mengikuti aturan pemerintah yang ada.
Olimpik yang kita tunggu-tunggu, banyak atlet dunia yang sudah mempersiapkan.
Terutama my team juga Indonesia sudah mengikuti banyak kualifikasi.
Ternyata tiba-tiba dengan keadaan seperti ini ya kita menyukurinnya ya.
Karena mungkin ada dampak yang positif juga dengan keadaan seperti ini.
Untuk Olimpik akan dipospon menjadi tahun 2000.
Dan bagus juga mungkin buat tim saya juga ada lebih besar kesempatannya untuk melangkah.
Untuk bisa ikut di Olimpik karena masih ada waktu satu tahun lagi untuk mempersiapkan.
Buat pemain-pemain dunia juga sangat sedih karena mereka sudah berlatih keras.
Mereka sudah dapat poin, tiba-tiba mereka di stop untuk kualifikasi.
Ada mungkin tiga empat.
Kualifikasi lagi untuk Olimpik itu dipospon semua.
Akhirnya dibatalkan, jadi untuk tahun depan diresmikan Olympic Summer di Tokyo nanti.
Seperti itu. Nah, ini kan karena nggak ada apa namanya turnamen dan juga.
Ya pokoknya ini kan juga kemarin saya juga membaca.
Dapat beritanya bahwa ada juga atlet-atlet yang memang gajinya tuh.
Dipotong karena adanya COVID-19 ini ya.
Ya, kalau masalah gaji memang ya kita sebagai atlet sebenarnya.
Saya sebagai atlet dari tahun 96 sampai tahun 2000.
Memang mungkin zamannya sudah berbeda, banyak atlet sekarang, zaman sekarang.
Ada uang, ada latihan.
Jadi mungkin ya saya berharap mungkin ada saya di sini memberikan inspirasi kepada junior-junior saya.
Intinya kalau sebagai atlet, fokus aja di latihan dan competition.
Uang itu akan datang sendiri.
Itu yang saya jalanin selama 20 tahun.
Memang di tim saya juga sama.
Karena sebenarnya kita sudah planning ada kompetisi bulan Juni, kita akan keluar ke Eropa latihan.
Terus ada pelatih asing lagi nanti.
Menjelang PON nanti, ternyata dengan adanya masalah COVID-19 ini.
Semua anggarannya di stop gitu.
Jadi semua anggarannya di stop, jadi kita tidak bisa turnamen keluar.
Tidak bisa training camp di luar, ikut kompetisi, atau mendatangkan pelatih asing.
Tetap yang penting kita healthy, safe, dan juga tetap masih bisa berlatih di rumah, itu intinya.
Jadi masih tetap menjaga kebugaran kita, komitmen kita, intensitas kita.
Tetap dijaga seperti itu.
Nah, nih Mas Umar ya, ini udah mau sebulan nih teman-teman di Jakarta mengerjakan work from home gitu kan ya.
Ini pasti ada rasa malesnya dibuat olahraga karena gym tutup, tempat olahraga tutup.
Aduh, di rumah, wah, lihat kasur pengennya tidur, males gerak gitu kan.
Nih, apa sih motivasi yang bisa Mas Umar berikan untuk teman-teman yang lagi menonton agar olahraga di rumah?
Olahraga itu di mana saja bisa, apalagi di rumah.
Jadi bukan hanya kita bahwa kita harus pergi ke gym.
Di rumah pun dengan keluarga lebih fun dengan hanya menggunakan body weight movement kita.
Terus banyak yang bisa dilakukan sebenarnya di rumah.
Dan guys, kesehatan tuh lebih penting dari segalanya.
Keep moving. Makanya kita punya simbol moving is life seperti itu.
Nih, tadi ada pertanyaan nih, Mas Umar ya.
Tadi ada teman saya bertanya nih, emang dia suka, dia interest banget sebenarnya sama olahraga.
Tapi nggak mulai-mulai. Teman saya cari.
Ini bertanya nih, Mas, olahraga jenis apa yang sebaiknya dilakukan selama stay at home? Ya, it's easy.
And at least kamu punya continue dalam arti.
Nggak usah harus 1 jam, tetap 20 menit.
Yang penting kalian bergerak, tetap bagaimana dalam arti menjaga sirkulasi darah tetap berjalan, badan kita tetap fit.
Bagus sekali saya kasih dalam arti tip yang bagus, exercise sama keluarga.
Penting sekali and fun.
Menit saja bikin kayak jumping jack sama kinder atau push up touch atau back roll.
Jadi fun, 20 menit saja.
Semua di sini ya.
Sinyalnya adalah di sini.
Kalau kita bilang, oh males, semua akan jadi males.
Semua hanya di sini.
Semua di sini pasti akan enak jalannya.
Harus mindsetnya dulu ya.
Nah, ini tadi Mas Umar bilang tetap apa namanya, tetap bergerak, melakukan apa aja gitu kan.
Olahraga nggak harus di rumah, bisa 20 menit gitu.
Nah, sebaiknya sebenarnya olahraga itu.
Untuk teman-teman yang lagi work from home ini, lagi stay at home.
Itu berapa kali seminggu sih menurut Mas Umar sendiri?
Ya, makanya lebih penting sedikit tapi terstruktur gitu kan.
Jadi mungkin hari Senin latihan apa, mungkin mau latihan kaki, terus besoknya mau latihan kardio.
Jadi memang kalau itu kan tidak lama.
Tidak latihan intens ya.
Nggak boleh orang latihan high intense karena harus recovery lebih bagus.
Karena penting sekali untuk jaga recovery tubuh kita.
Jadi 20 menit mungkin satu hari, satu minggu mungkin 3-4 kali sudah is enough gitu kan.
Jadi yang penting tetap continue gitu kan.
Continue 20 menit, gak apa-apa, gak harus sejam, tapi konsisten ya, Mas, ya.
Nah, abis itu nih Mas, saya mau tanya lagi.
Ini terkait saya juga ini globally kan ya.
Saya membaca satu apps olahraga di Indonesia dan juga di global itu.
Ini kan ada studio-studio di Indonesia yang tutup, banyak juga pekerja yang dirumahkan. Pendapat
Mas Umar gimana nih sebagai trainer?
Mas, apalagi Mas Umar sendiri adalah master trainer Strong Nation.
Untuk teman-teman yang ada di rumah dan juga teman-teman sesama trainer, ini gimana nasibnya?
Iya, jadi bukan hanya di Indonesia, di Eropa juga sama.
Jadi 3 minggu udah ditutup gym-gymnya.
Tapi kita sebagai trainer guys, kita harus aktif.
Kita masih punya member di rumah.
Kasih dia komunikasi yang bagus dalam arti mungkin kasih mental support atau motivasi.
mungkin juga sekarang
Mungkin juga sekarang.
Sudah banyak orang sudah mulai namanya virtual class.
Tetap kita keep mereka, kita support mereka, kita aktifin mereka biarpun dengan keadaan seperti ini.
Mungkin buat yang pembisnis gym-gym memang ya semua di Switzerland juga sama gitu kan.
Tapi bagaimana kita tetap menjaga apa namanya partisipan kita, member kita tetap tidak terus terbebani, tidak stres, tetap mendapatkan exercise biarpun di rumah.
Itu semua dari instruktur-instruktur yang ada harus aktif mereka seperti itu.
Jadi bisa lewat virtual juga ya, Mas ya.
Sesuai tema saya nih, selancar olahraga di dunia maya, berarti memakai apps-apps juga bisa gitu ya.
Kalau misalnya ini kan memang trennya nih, saya lihat juga beberapa studio olahraga yang saya follow di Instagram.
Itu kan mereka membuat kelas virtual.
Sosial medianya, di Instagramnya.
Ini menurut Mas Umar sendiri gimana?
Kalau menurut kita dalam arti buat yang strong atau Sumba, kalau untuk live di Instagram, di Facebook itu tidak diperbolehkan.
Karena berhubungan dengan Sony Music gitu kan.
Ada perjanjian yang memang harus mereka tidak harus seperti apa.
Tapi kita diwajibkan untuk bikin kelas di live atau di Zoom atau di Skype.
Atau di Google Hangout atau Microsoft Teams seperti itu.
Dan juga Sumba memberikan fasilitas yang bagus namanya Scene Studio.
Jadi buat scene scene juga mendapatkan musik gratis.
Mendapatkan 500 musik gratis dari Sumba supaya mereka bisa mengajar dengan aman seperti itu.
Ini ada pertanyaan lagi nih, bagus.
Dari Sandra Sari.
Kalau pakai apps gerakan salah.
Memungkinkan cedera nggak sih?
Nah, gimana tuh Mas Umar kalau cedera pakai olahraga memakai virtual?
Dalam arti harus sedetail mungkin memberikan movementnya.
Jadi kita bicara intensity nomor kedua.
Kita pitching form alignment kepada partisipan.
Karena untuk safe dan efektif.
Baru setelah form alignment-nya bagus, baru kita bicara intensity.
Supaya mereka bisa mendapatkan goalnya.
Kita sedikit progression buat mereka.
Tapi kalau form alignment-nya tidak bagus,
Di Strong by Zumba kita tidak bicara intensity.
Itu penting sekali buat member siapa saja.
Makanya di Strong by Zumba itu penting sekali karena.
Di Strong by Zumba itu ada tiga level.
Jadi semua orang bisa menikmati kelas Strong by Sumba.
Karena ada level-level tertentu situ seperti itu.
Jadi yang pertama itu sebelum.
Pokoknya kalau misalnya olahraga di rumah yang harus diperhatikan.
Itu berarti alignment-nya ya.
Nih, Mas Umar nih ya.
Ini dari tadi kita ngomongin Strong by Zumba.
Ini takutnya 61 orang yang menonton live kita nih.
Bingung nih, Strong by Zumba apa sih bedanya sama Zumba sendiri?
Is sudah populer.
Sudah hampir 10 tahun lebih.
Dengan dance class.
Sumba mempunyai ide ingin bikin sesuatu selain dance.
Tapi HIIT trainingnya itu berbeda dengan HIIT yang sudah beredar sekarang.
Karena Sumba itu berhubungan dengan musik dalam arti artis-artis dunia.
Karena kebanyakan musiknya Sumba itu artis-artis dunia yang.
Yang hadir di situ.
Akhirnya hitnya itu Perfectly Sing Musik.
Dalam arti setiap gerakan ada beats-nya.
Jadi lain daripada.
Karena musik yang ada beatnya itu membuat kita terus bergerak.
Misalnya kita latihan burpee ya kan.
Burpees 10 kali.
Orang udah berpikiran mungkin sudah mulai ke 9 sudah goyang.
Tapi kalau pakai musik itu mungkin lebih dari 10.
Mungkin dari lebih dari 15.
Karena musiknya selalu mendorong.
Itu manfaatnya yang luar biasa di Strong by Zumba.
Karena musik itu.
Nah, ini ada baru muncul nih satu pertanyaan dari Nabila Sanjaya.
Emang sekarang namanya jadi Strong Nation ya, Mas Umar?
Jadi Stonation jadi tim.
Strong Nation itu kan tim ya. Jadi.
Supaya orang dulu 3 tahun yang lalu orang berpikir, ah, dance class lagi.
Mungkin program yang lain tentang dance gitu kan.
Makanya Home Office sudah berpikir jauh-jauh hari untuk merubah nama itu.
Akhirnya jadilah terbentuk Strong Nation.
Strong untuk kita semua.
Strong team lah seperti itu.
Ada pertanyaan lagi dari Tiffany Raitama nih.
Kalau buat pemula better Zumba or SBZ?
Karena di Strong by Sumba itu ada semuanya.
Ada kekuatan ototnya.
Cardio, dan dance.
Both is bagus sekali.
Karena untuk kita kuatkan ototnya.
Kuatkan kencangnya semua.
Baru kita latihan zumba untuk rileksnya.
Jadi both sebenarnya sama semua manfaatnya.
Oke, gitu ya.
Kan Mas Umar ini.
Sebelumnya adalah karateka nasional ya kan.
Sudah tumpah ruah lah.
Udah Mas Umar miliki.
Ini tiba-tiba bergeser ke Zumba.
Itu ceritanya gimana tuh, Mas?
Saya masuk tim nasional tahun.
97. Setelah itu saya komitmen di situ.
Saya ingin menjadi atlet profesional.
Saya ingin berkarir lah.
Saya ingin juara.
Waktu itu saya mempunyai goal.
Saya ingin juara dunia waktu itu.
Setelah itu saya terbang.
Ingin melihat dunia lain.
Dalam arti kenapa orang Eropa karatenya bagus-bagus.
Kenapa orang Eropa kok sering juara gitu kan?
Saya tahun 2004 saya terbang ke Paris.
Ada sekarang menjadi istri saya.
Dulu saya tanya sama dia.
Punya nggak kalian?
Punya tempat latihan yang bagus di Eropa waktu itu.
Dikasihlah tempat.
Datanglah ke France.
Foudy ini adalah atlet juara dunia.
Tapi dia tinggal di France.
Pergilah saya tahun 2004 yang.
Tidak tahu apa-apa.
Karena saya ingin berhasil.
Seperti itu. Saya terbang ke Paris.
Tidak kenal siapa-siapa.
Saya juga tidak kenal Fode.
Saya kenal Fude di turnamen saja kejuaraan dunia.
Tapi tidak kenal begitu.
Karena saya dikasih referensi dengan istri saya.
Akhirnya jadilah saya 2 bulan berlatih di situ.
Mungkin bahasa Tarzan lah.
Yang penting saya tahu bagaimana latihannya.
Bagaimana saya dapat ilmunya.
Intinya seperti itu.
Ternyata bahwa latihan pola latihannya beda banget.
Hasilnya sangat luar biasa.
Saya dapat juara Asia waktu itu tahun 2000.
Dan juga juara PON.
Dan kita kembali lagi berlatih di Jerman.
Setelah saya berhasil di Eropa.
Federasi saya tahu bahwa latihan di Eropa berbeda.
Akhirnya kita satu tim latihan di Jerman tahun 2005.
Di situ kita juga berhasil.
Menjadi juara umum di SEA Games Filipina.
Karate juara umum.
Orang yang pertama kali dari seluruh atlet Indonesia.
Yang mendapatkan 3 medali emas langsung di dalam satu kejuaraan.
Itu di SEA Games waktu itu 2005.
Dengan kondisi waktu itu 2 bulan saya menjalani operasi.
Tapi bersyukur alhamdulillah saya masih diberikan sesuatu.
Bisa mengabdi, memberikan sesuatu kepada bangsa.
Setelah itu baru kita persiapan Asian Games 2006.
Dikirimlah 8 orang berlatih ke Jerman 5 bulan waktu itu.
Enam bulan kemudian mau menjelang Asian Games.
Saya menderita putus kaki.
Jadi otot ligamen saya putus.
Setelah itu saya menyerah.
Karena dokter bilang.
Kamu tidak bisa main.
Tapi dalam hati, lubuk hati saya nggak mungkin.
Saya pasti bisa, seperti itu.
Karena dua-duanya putus.
Saya berpikir dalam setiap malam.
Saya tidak bisa tidur.
Saya jauh-jauh di Jerman.
Di negara orang.
Saya tidak main nanti di Asian Games.
Apa orang Indonesia bilang?
Saya selalu berpikiran seperti itu.
Orang Jerman melihat saya.
Karena saya melihat gelisah.
Kamu mau main?
Saya mau main.
Kamu boleh main.
Tapi kamu hanya menggunakan pengalaman kamu.
Karena otot kamu tidak ready.
Di situlah motif saya langsung kayak explode gitu.
Saya masih bisa seperti itu.
Enam bulan tanpa persiapan.
Buat kekuatan kaki.
At least dalam hati pemikiran saya.
Waktu nanti main di pertandingan.
Saya bisa berdiri tegak.
Itu saja komitmen saya.
Setelah hari hanya.
Saya sudah siapin dalam arti plester itu kan.
Yang penting saya bisa berdiri.
Dengan kondisi kaki satu.
Alhamdulillah saya bisa ke semifinal.
Saya bisa ke semifinal.
Perebutan juga semifinal saya kalah dengan Kuwait.
Perebutan juara 3 untuk perunggu.
Atau merah putih.
Atau whatever.
Nggak tahu itu.
Jadi otomatis kaki itu.
Otomatis seperti itu.
Di situ ada Menpora.
Pak Adi Agus Daud.
Ada ketua umum saya.
Juga ada semua pada nonton.
Di depan saya.
Jadi saya jatuh.
Waktu itu terakhir skor 5-3.
Saya mendapatkan tiga.
Juara 3 Asian Games dengan kaki satu.
Ternyata kaki saya putus.
Setelah habis PON, habis Asian Games itu.
Referensi saya harus operasi di Swiss.
Ada dokter spesialis ortopedi yang juga mantan atlet.
Akhirnya saya datang ke Swiss.
Saya datang ke Swiss.
Saya menceritakan semuanya.
Saya baru kali ini lihat pasien seperti kamu.
Dokternya sampai bilang, "Oke, apa planning kamu?" "Saya masih ingin jadi atlet, bla bla bla bla bla."
Karena panjang, masih panjang karir saya. Waktu itu 2007.
Ada 2008 banyak, ada PON, ada Asian Games 2010, ada SEA Games dan selanjutnya.
Oke, dokter bilang, oke, sekarang kamu pulang ke rumah.
Kamu pikirkan, kalau kamu mau istirahat satu tahun, kamu telepon saya, kata gitu.
Tapi kalau kamu tidak mau istirahat, jangan telepon saya, katanya.
Jadi dua pilihan, mau istirahat habis dioperasi atau tidak mau istirahat jangan telepon.
Saya berpikir waktu itu 2007 SEA Games.
Akhirnya mau nggak mau SEA Games saya lepas karena demi kondisi kaki.
Saya telepon dokternya, "Oke dok, saya mau operasi."
Ya udah datang.
Itu dokter itu sudah, saya operasi kaki sudah hampir 8 kali.
Setelah saya operasi, di situlah saya mulai berpikir.
Tidak mungkin saya dengan kondisi seperti ini tinggal di sini.
Di situ. Di situlah saya berpikir dengan istri bagaimana kita membuat suatu studio.
Supaya saya mempunyai kegiatan, supaya saya juga bisa mengajar seperti itu.
Dari situlah saya juga banyak ngambil guru fitness bukan hanya di Strong by Sumba.
Jadi setelah itu ya udah saya tinggal di Switzerland.
Tetap yang membuat saya terpacu, challenge saya adalah saya mencari kompetisi sendiri.
Saya cari turnamen sendiri, saya cari pelatih sendiri.
Untuk menghadapi SEA Games.
Jadi setelah saya berlatih turnamen di Eropa, ya itu tanpa ya sedikit saya sedikit mengutarakan.
Karena 20 tahun karir saya berkarir itu tidak sedikit.
Karena mungkin sejarah buat karateka, saya 20 tahun selamanya, dan alhamdulillah 20 tahun tidak pernah terkalahkan sampai sekarang.
Jadi saya pensiun sendiri, istirahat sendiri, tapi saya ingin memotivasi, memberikan inspirasi kepada junior-junior saya.
Karena sebenarnya mereka bisa.
Semuanya adalah di mindset dan di mental.
Zaman dulu, makanya saya bilang saya hanya berpikir prestasi.
Karena uang akan datang sendiri.
Karena lihat sekarang penghargaan luar biasa, tapi kalau kita tujuannya uang, kita tidak akan pernah berhasil.
Satu, pasti kesombongan yang ada.
Merasa hebat, merasa jago.
Habis itu latihannya sedikit, lebih banyak nongkrongnya.
Itu yang terjadi sekarang.
Banget. Nah, nih Mas Umar, dari tadi kita ngomongin tentang olahraga di rumah, olahraga di rumah.
Mas Umar boleh nggak nih mimpin sedikit untuk temen-temen yang ada di rumah nih, gimana sih olahraga basic aja, nggak usah yang susah-susah. Yes.
Untuk olahraga di rumah gimana?
Aku udah sediain.
Aku udah lengkap baju olahraga nih untuk.
Ini Strong by Sumba itu komplit ya.
Ada muscle conditioningnya, ada kardionya, ada core-nya.
Oke, saya akan tunjukkan bagaimana yang low-nya movement.
Supaya bisa dinikmatin semua orang karena Strong by Sumba bisa dinikmatin semua orang.
Bagaimana kamu rasakan?
Jadi saya sama teman-teman yang ada di rumah, saya sama-sama kita ngikutin exercise 10 kali aja.
Kita kombinasi gerakannya.
Ini aku berarti agak ngatur posisi juga kali ya.
Ini Mas Umarnya nggak ngatur posisi untuk live.
Oh ya, bareng lagi tayangnya.
Saya agak jauh tapi ya, biar kelihatan.
Nah, mungkin di sini.
Oke, biar lebih maksimal.
Menunjukkan.
alhamdulillah agak cuman apa ya
ya kayak dinding
ya adalah ceramah toldur
jadi dia namanya cantik
janganlah itu yang pas ini
trus banyak subscribers
Mic-nya dulu, oke?
belipe what hmm sampai kami kutepin
Sekarang kita.
Seperti kita duduk.
Jangan kamu press ke depan, seperti side line. Oke.
Bisa kelihatan nggak?
Aku sih bisa kelihatan. Oke, kakinya tetap.
Tetap seperti ini.
Berdirinya seperti ini. Jadi nggak ditarik, turun.
Oke. Kalau mau challenge, angkat.
Angkat, down. Oke.
Kalau mau tetap mau low, ke bawah.
Seperti ini. Jadi kerasa banget glue-nya, quadricepsnya.
Oke, baru kedua.
Movementnya is curtsy.
Ini diam, baru cross.
Seperti ini, Kirsty.
Step, step, lihat stepnya sini.
Kirsty, tap. Kirsty, tap.
Oke, gampang aja. Isinya squat.
Selesai baru kita sumo squat 4 kali ke depan.
Good. Ini saya makan agak ke atas apa? Di sini aja kali ya. Mas Umar, saya ngos-ngosan loh. Benar.
Kayaknya agak lebih enak. Kodenya. Kita udah lama nih olahraga. No problem one Kita lagi menunggu Mas Umam untuk menyetel musik.
Untuk movement-movement yang tadi Mas Umar kasih ke saya. Ada lunges.
Sumo squat. Huh, saya sudah mulai. Udah capek? Nggak dong. Insya Allah enggak.
Oke, good. Ini teman-teman bisa ngikutin ya di rumah.
Now let's go lunge. Lunge.
Awas, dadanya tegak.
Awas dadanya tegak.
Benar ya nih Mas Umar ya?
Satu kali lagi.
Jangan melebihin jempol.
4, sekarang 4. Sumo, maju.
Lagi 4 maju.
Awas, satu lagi.
Kembali ke squat.
Squat down.
Awas kakinya jangan melebihin.
Lagi maju ke empat lagi.
Dibikin olahraga malam-malam.
Jam 7 sama Mas Umar. Untung saya udah antisipasi bawa yang namanya.
Ambil kelas apa saja mumpung di rumah.
Atau enggak bikin kelas sendiri.
Nih lumayan capek juga ya Mas Umar.
5 menit gitu.
Terima kasih Mas Umar sudah bergabung bersama kami.
Semoga Mas Umar dan juga keluarga selalu dilindungi.
Penyakit-penyakit di luar sana. Selalu sukses.
Satu lagi guys.
Kalau kalian mau mengambil instructor training.
Sekarang ada online.
Kalian ingin cari kelas atau strong.
Di situ ada kelas, ada training.
Jadi kita sudah memberikan online training.
Kalian di rumah pun mendapatkan edukasi.
Jadi tetap bergerak.
Tetap bisa mendapatkan exercise di rumah.
Terima kasih banyak.
Oke.
sampai ketemu di lain waktu
sampai ketemu di lain waktu